Sementara itu, tim nasional Kamboja telah tiba di Indonesia jelang laga perdana Grup A Piala AFF 2022 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jumat sore.
Melalui Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta, sejumlah pemain dan ofisial Timnas Kamboja tiba pada Rabu malam.
Kedatangan mereka dijemput langsung oleh tim dari PSSI dan langsung diantar ke salah satu hotel di Jakarta.
Latihan resmi Timnas Kamboja di Gelora Bung Karno akan berlangsung Kamis jam 5 sore atau 1 jam setelah official training dari Timnas Indonesia.
Selain Indonesia dan Kamboja, grup A Piala AFF 2022 juga berisi Brunei Darussalam, Filipina, dan juara bertahan Thailand.